Anies Baswedan dalam pidato politiknya menyebut jalan ke depan ibarat menuju puncak akan melelahkan, tapi semua dilakukan untuk kebaikan.
Berikut pernyataan Anies Baswedan.
Perjuangan itu dilakukan dan menjadi legenda.
Kita berharap hari ini kita bukan saja mengerti sejarah mengapa di Hotel Yamato ini terjadi peristiwa 19 September.
Bukan hanya mengerti sejarah mengapa terjadi resolusi jihad 22 Oktober.
Bukan hanya mengerti sejarah tentang peristiwa 10 November.
Tapi kita berada di tempat ini untuk membuat sejarah baru bagi Indonesia.
Dan izinkan saya mengajak kepada semua, seluruh keluarga besar partai koalisi dan seluruh keluarga besar barisan relawan dan pendukung.
mari kita berjalan
mari kita berjalan
Kita melangkah dengan lebih mantap.
Mari melangkah dengan lebih bersemangat.
Dan tentu lebih cepat dan lebih luas jangkauannya.
Perjuangan ini membutuhkan kedisiplinan.
Karena itu kita mengajak kepada semua, mari kita gunakan cara-cara baik bersama dengan orang-orang baik.
Untuk menjemput kebaikan bagi republik ini.
Jalan ke depan mungkin tidak landai.
Tapi memang begitulah perjalanan ke puncak.
Kalau mau mengikuti jalan yang landai, maka dia tidak mengantarkan kita ke puncak.
Kalau jalan ke puncak pasti mendaki.
Jalan mendaki pasti melelahkan.
Tapi perjalanan ke puncak itulah yang akan membuat kita bisa menggaungkan pesan kebaikan untuk seluruh Indonesia.